hai hari ayat
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Allah mempertemukan kita dengan Idul Fitri.
Mudah-mudahan ibadah kita selama Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan segala kebaikan, amal jariah, sujud kita, ruku kita,
Ngaji kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan mudah-mudahan kita dipertemukan kembali dengan Ramadan tahun depan.
Dan kembali bertemu dengan Idul Fitri tahun depan.
Mohon maaf lahir dan batin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.